Tentang putri pertama almarhum Herianto yang dikenal nama panggung A.A. Jimmy.
Sudah ditemukan dalam keadaan meninggal dunia.
Di antara korban tsunami di Tanjung Lesung, ada satu anak yang selamat dari tsunami.
Sang anak yang jatuh pingsan pada saat kejadian terlepas dari pelukan ayahnya.
Saat berusaha menyelamatkannya.
Putri pertama almarhum Herianto yang dikenal dengan nama panggung AA Jimmy.
Ditemukan dalam keadaan meninggal dunia pada 26 Desember.
Radea Anandita ditemukan dan diidentifikasi di RSUD Berkah Pandeglang.
Jenazahnya dikenali dari anting-anting yang dikenakan.
Pihak keluarga menyerahkan proses pencarian dan pengurusan jenazah kepada personel Banwali.
Karena Aa Jimmy tergabung dalam manajemen artis yang sama.
Jenazah selanjutnya akan dibawa ke rumah keluarga di Cianjur, Jawa Barat.
Teridentifikasi melalui anting.
Yang satu itu anting gambar Mickey Mouse.
Satu lagi itu gambar Hello Kitty.
Dan ini potensinya sangat sedikit kecil sekali ketika ada kesamaan dengan jenazah yang lain. Betul.
Dan ini teridentifikasi juga bahwasanya itu perempuan ya, Mas ya. Perempuan.
Pada hari yang sama, jenazah sang adik Naisya Rafani Arada.
Dimakamkan di pemakaman umum Sirnalaya, Cianjur, Jawa Barat.
Naisya adalah korban bencana tsunami Selat Sunda.
Selesai disembayangkan, peti jenazah Naisa Rafani.
Dimakamkan tepat di samping makam kedua orang tua.
Yang lebih dulu dimakamkan.
Saat kejadian, istri dan anak-anaknya berada di Tanjung Lesung.
Untuk menemani Aa Jimmy mengisi acara Gathering PLN bersama Band Seventeen.
Selain mengisi acara dan keluarga,
Sebagian besar peserta gathering juga ikut menjadi korban.
Salah satunya ialah Amanda Novia Wahyu Fahira beserta kedua orang tuanya.
Siswi sekolah dasar berusia 12 tahun ini selamat.
Saat tsunami menerjang pesisir barat Banten pada Sabtu malam.
Malam itu Amanda bersama kedua orang tuanya.
Sedang menonton penampilan grup band Seventeen.
Tiba-tiba tsunami menerjang panggung.
Dan menyapu seluruh benda yang ada di lokasi.
Amanda sempat diselamatkan ayahnya Asep Wahyu Sudrajat.
Tapi ia jatuh pingsan dan terlepas dari genggaman sang ayah.
Usai kejadian, Asep ditemukan tak bernyawa.
Beberapa meter dari lokasi Amanda ditemukan.
Amanda ditemukan para relawan tersangkut di bebatuan karang.
Yang berada di tepian pantai.
Sementara ibunya Titin Wijayanti hingga kini masih belum ditemukan.
Saya dapat kabar awal itu.
Ya emang Amanda dulu yang selamat gitu.
Makanya kita mentingin Amanda dulu.
Buat setelahnya baru kita cari kabar kayak kakak saya.
Pihak keluarga berharap tim SAR dapat menemukan ibu Amanda.
Dalam kondisi selamat.